Si Juling bakal patah hati.
Dan habis itu bakal bunuh diri.
Lo tau nggak? Gue tuh udah.
Kalau aku gak bisa memiliki kamu.
Mendingan kamu mati aja.
Masa jam segini belum pulang dari kantor?
Telepon Alia. Ada kabar
Kok belum tidur?
Kok belum pulang, Ma?
Iya, Mama juga nggak tahu nih, Al.
Dari tadi juga Mama tuh udah gelisah.
Kok nggak tumben-tumbennya ya.
Mila jam segini belum pulang.
Tenang aja, Ma.
Udah, Mama tidur aja ya.
Ini kan udah malam.
Biar Alia aja yang nyari Milo.
Bukannya apa-apa, Al.
Tapi mama tuh khawatir sekali.
Khawatir kalau sampai dia ketemu sama Juli.
Terus diapa-apain gimana?
Itu udah gak mungkin.
Kok kamu yakin sekali sih nggak mungkin?
Ya mungkin-mungkin aja kan?
Gak ada cemas-cemasnya sih, Al?
Kamu gak takut kalau sampai Milo tuh nanti dipengaruhi lagi sama si Juli?
Alia udah gak takut.
Semua jalan udah Alia cover, Ma.
Mereka udah gak mungkin bisa bersatu.
Untuk tidak ganggu Milo lagi.
Mama tidur aja ya.
Bukannya besok mama arisan?
Istirahat yang panjang.
Apa yang sudah aku lakukan pada anak kita.
Anak aku sendiri.
Aku nggak bisa memberinya restu.
Kalau saja bukan lelaki itu menjadi pilihannya.
Mungkin aku gak akan sekeras itu.
Bertanggung jawab atas kematian kamu, Bu.
Aku gak bisa terima itu.
Sering Papa menangis karena Papa menyesali semua ini.
Tanpa bisa berdiskusi dengan Pak Ahmad.
Berbicara dan duduk bersama untuk menyelesaikan semua ini, Pak.
Sekarang Papa lumpuh.
Apa yang dihadapi Akang sekarang.
Itu karena ulah keluarga Akang sendiri.
Bukan salah aku.
Kalau aku menjadi sulit memaafkan mereka.
Ini pekerjaan terakhir lo ya, Dika.
Jadi lo harus berhasil.
Karena semuanya ada di tangan lo.
Jadi terserah gue.
Mau dikuburin di mana?
Si Juling bakal patah hati.
Dan habis itu bakal bunuh diri.
Lo tau nggak?
Gue tuh udah lama ya.
Kecebur di dunia kriminal.
kecebur di dunia krim ini
Otak lo lebih kriminal daripada gue.
Lu jangan sembarangan ya.
Gue ini bukan kriminal, Fer.
Gue cuma orang yang lagi jatuh cinta.
Jatuh cinta sama lo.
Kalau gue nggak bisa memiliki dia,
Maka nggak ada seorang pun yang boleh memiliki dia.
Terutama si Juling.
Jadi mendingan Milo mati aja.
Kalau gitu gue cabut.

Emang cantik banget.
Wajar aja lah.
kamu kenapa dukin milyeur ga